Moeldoko menyatakan pihak istana santai menanggapi deklarasi 2019 ganti presiden.
Ia mengingatkan tagar 2019 ganti presiden bisa melanggar jika yang dimaksud mengganti presiden sebelum pemilihan presiden.
Muldoko menyebut hingga saat ini pihak Istana Negara tidak terganggu oleh deklarasi ganti presiden.
Menurut dia, Presiden Joko Widodo tetap santai menanggapi deklarasi tersebut.
Mantan Panglima TNI ini mengingatkan deklarasi tersebut hendaknya tidak melanggar hukum.
Ia mengatakan jika ajakan mengganti presiden pada 2019 itu dilakukan tidak melalui pemilihan presiden, jelas hal ini menyalahi aturan. Pemilu itu 2009 pada April. Jadi kalau ganti presiden tahun 2019 ya, itu bisa aja Januari. Kalau itu maksudnya Januari.